Nggak kalah sama kopi yang 50 ribuan.
Sore itu, di sebuah jalanan ibu kota yang cukup ramai.
Kameramen Rolling Files mulai menyiapkan kebutuhan liputan.
Dan tak tanggung-tanggung, tiga buah kamera kecil GoPro diikat di sebuah sepeda penjual Starling.
Ini kami lakukan untuk bisa menghasilkan gambar terlengkap jalanan Starling mengelilingi ibu kota.
Dan inilah hasilnya.
Tiap kamera mampu merekam pemandangan kota dari berbagai sudut pandang.
Tak ketinggalan, mengabadikan setiap momen yang kerap dilakukan para penjajah Starling.
Membunyikan bel, mengayuh pedal sepeda, sembari tersenyum ke arah calon pembeli yang dahaga.
Ya, kali ini saya akan mengajak Anda ikut mencicipi racikan kopi terenak langsung dari Kampung Starling.
Yang mungkin Anda belum tahu ada di mana.
Tetap di Ruli Files.
Melaksanakan sholat zuhur menjadi penanda semua harus bersiap.
Dan di waktu inilah saya datang mengunjungi Kampung Starling di tengah ibu kota.
Ya, tepat di tengah kota.
Diapit gedung.
Cakar Langit dan Kali Senen.
Inilah kampung Starling yang kesohor.
Dari jembatan saja, saya sudah melihat barisan sepeda Starling terparkir di kampung yang berada di perbatasan wilayah Senen dan Gambir ini.
Dan lebih masuk ke dalam kampung, saya semakin terkesima.
Jajaran sepeda beraneka warna terparkir, ada yang siap beroperasi.
Namun banyak pula yang masih harus dirias.
Dan sedikit dikoreksi.
Paling tidak ada lebih dari 700 penjual Starling di kampung ini.
Ini yang bikin menarik.
Para penjajah Starling dengan bertelanjang dada serius merias sepeda mereka.
Inilah pemandangan jamak yang terlihat di siang hari.
Tidak asal taruh rencengan minuman saset.
Tapi dihias sedemikian rupa agar tampak cantik dan menarik.
Rasa penasaran saya pun muncul.
Mungkin Anda juga.
Apakah menjadi penjual Starling juga harus punya jiwa seni?
Saya pun janjian dengan Pak Hatip.
Seorang penjual Starling senior yang ada di kampung ini.
Dan dari Pak Hatip pun, seluk-beluk menjadi penjual Starling saya gali.
Informasi pertama yang bikin saya kaget.
Setiap belanja minuman ringan saset dan perlengkapannya.
Penjajah Starling bisa merogoh kocek hingga Rp700.000.
Jadi kalau belanja tiap hari itu jam berapa aja Pak Latif? Jam.
Kadang jam 3 sore gitu.
Jam 3 sore udah saatnya belanja.
Iya, bisa berlanjut.
Kalau sebanyak ini, Pak?
Kalau belanja? Atau mungkin lebih banyak lagi dari ini?
Lebih banyak dari gini.
Lebih banyak dari ini.
Tadi kalau sekali belanja tuh bisa berapa, Pak?
kadang tujuh ratus ribu
Ya kadang 500 ribu.
Tergantung pendapatan sih.
Kalau lagi rame banyak belanjanya gitu.
Kalau lagi sepi ya sedikit.
Pak Hatip sudah menjadi penjual kopi keliling lebih dari 11 tahun.
Dan selama itu pula,
Kopiah putih ini tidak pernah absen menjadi penutup kepalanya.
Inilah trademark penampilan Pak Hatip yang berbeda dari penjual lain.
Awal mula datang ke Jakarta,
Ternyata ia sudah mantap untuk menjual kopi dan minuman saset keliling.
Karena banyak saudara yang ke Jakarta lebih dulu menekuni profesi ini.
Pria asal Madura ini pun perlu berguru sebelum mulai berjualan.
Butuh skill ala tukang Starling agar bisa bersaing di ibu kota.
Mulai dari skill bersepeda, merangkai saset, hingga meracik kopi.
Beli kopi di Starling itu kan rasanya beda ya, kayak bikin sendiri.
Itu berarti ada tekniknya sendiri berarti.
Ada juga biar bikin enak airnya kasih agak dikit.
Esnya banyakin gitu kan.
Oh, itu biar rasanya lebih keluar. Iya.
Tergantung sih, tergantung dari mintanya itu.
Kalau orang bikin yang enak itu biar agak manis itu udah.
Airnya kasih nggak nyampe separuh, kasih es aja.
Datang ke Jakarta, Hatib muda hanya bermodal nekat.
Tidak ada modal besar yang disiapkan untuk mulai berjualan.
Semuanya hanya mengandalkan pinjaman dari agen.
Agen adalah toko yang menjual minuman saset dan semua.
Kebutuhan jualan lain.
Dari agen ini, ia dipinjamkan modal 2 juta rupiah dan sebuah sepeda.
Berapa modal awal dikasih sama agen waktu awal-awal?
Awal modalnya bukan dikasih itu, bukan dikasih pinjaman duit.
Pokoknya dilengkapin pedagang ini, nutrisari, rokok, semuanya.
Sedotan gula semuanya itu.
Udah modalnya nyampe 2 juta itu udah ngebon dulu.
Udah disuruh jalan aja sama.
Berarti itu ketika awal itu dikasih modal tuh barang semuanya ini.
Iya, pokoknya semuanya.
Sepeda, termos, apa segala macam semua. Iya.
Semua, kayak sepeda, termos.
Sampai sepeda-sepeda dikasih semua, dimodalin.
Kalau nggak ada dimodalin, kalau udah punya enggak. Oh.
Agen menjadi bagian penting untuk semakin berkembangnya Starling di kampung ini.
Dari agen, calon penjual ini pun difasilitasi, terutama permodalan.
Saya pun kembali penasaran dan menuju ke salah satu warung.
Yang juga menjadi agen Starlink.
Saya pun bertemu dengan Mbak Sonia.
Yang mewariskan warung yang berdiri sejak tahun 2008 ini dari orang tuanya.
Saat ini, agen Baksonia memiliki kontrak dengan 70 pedagang keliling.
Yang semuanya berasal dari wilayah Madura.
Sampai sekarang ini udah berapa pedagang Starling yang?
Kalau dalam sehari itu satu pedagang tuh biasanya ngambilnya berapa saset ini sih sebenarnya?
Kalau rata-rata sih 5 renceng, cuma tapi kalau lagi rame sekerdusan.
Satu kardus berarti berapa rupiah tuh? Berapa?
Ya, hampir 700-an.
Satu orang 700.
Kalau lagi ada event-event gitu buat apa, ada acara di luar, Lagi rame.
itu lebih dari tujuh ratus
1 juta bisa.
Satu hari satu pedagang lebih 1 juta rupiah.
Buat beli barangnya.
Gimana caranya Mbak Sonia, ini kan 70 orang nih besar ya, banyak.
Sedangkan di sini ada banyak agen nih gitu.
Mungkin nggak sih antar pedagang Starling ini mereka kayak pindah agen gitu misalnya?
Kadang ada, kadang nggak dibolehin sama saya, harus tetap di sini aja gitu.
Kan kita sistemnya tuh ada yang ngadain kontrak, terus ada yang juga yang buat kasbon juga.
Kalau pendatang baru gitu.
Oke, jadi mereka ada kontrak dulu supaya mereka tuh nggak pindah ke agen yang lain.
Berapa lama kalau kayak gitu-gitu biasanya ada kontrak gitu?
Atau ada ketetapan khusus nggak sih?
Iya sih paling seitunya dia, semampunya dia.
Kalau misalkan dia mau stop sampai sini, ya udah kita bayar dulu kasbonnya, baru dia keluar.
Tidak hanya modal dan semua kebutuhan, para agen ternyata juga menyiapkan tempat tinggal para penjual-penjual mereka.
Di atas lahan terbatas ini, para agen menyediakan kamar-kamar sederhana secara gratis.
Untuk menampung sekaligus membuat betah penjual Starling mereka yang hidup di
Ibu kota. Bisa terdapat ratusan yang tinggal di satu bangunan ini saja.
Pedagang-pedagang Starling yang 70 orang ini tinggalnya di sini juga?
Di bangunan ini semua.
Di atas ada kontrakan juga, di sana juga ada kontrakan.
Oh, jadi 70 orang pedagang Starling, mereka ngambil barang di sini, mereka tinggal ngontrak di sini semua. Di sini, ya.
Siapin semua kebutuhannya di sini, ada kontrak di sini.
Bagi warga asli kampung ini, keberadaan agen dan penjual Starlink secara tidak langsung ikut menggerakkan ekonomi mereka.
Terdapat dua shift operasional penjual Starling, shift pagi setelah sholat subuh dan shift sore berangkat setelah sholat asar.
Kalau dari Pak RT sendiri sebenarnya mulai kapan sih Kampung Senen ini ya, RT 1 RW 5 ini berubah menjadi Kampung Starling itu sejak kapan?
Dari dua.
2009. 2009 sudah mulai. 2009.
Itu dulu kan nggak seperti ini. Dia ini pedagang teh botol yang pakai gerobak itu.
Berhubungkan kawasan Jakarta kan sering ada penertiban, trotoar tidak bisa untuk dagang itu.
Makanya mereka ini beralihlah ke pedagang Starling ini.
Dengan sepedanya bisa ke mana-mana.
Ya, awalnya sih bukan suku Madura, ada satu namanya Darsa dari Tegal.
Itu pelopornya salah.
Mereka itu kan berdagangnya Starling kopi ini.
Mungkin dilihat rame, ya mungkin itulah.
Akhirnya muncullah usaha-usaha baru.
Ada agen di sana, kemudian juga ada si pelaku Starlink.
Ada yang khas nggak sih Pak RT sebenarnya apa namanya ya, sepeda Starling dari kampung Starling ini dibandingkan dengan pedagang-pedagang Starling dari wilayah lain?
Jadi lihat dari box tempatnya ya.
Nah, seperti ini nih.
Nih, seperti ini.
Ini ya Pak RT ya berarti ya?
Beda sama yang lain.
Tapi kalau dia kayak berbentuk kayu atau papan itu bukan pedagang Starling kami. Oh.
Sama seperti itu.
Jadi kalau di sini tuh emang pedagang Starlingnya itu memang cukup nyeni.
Namanya punya kotaknya pun diperhatiin gitu, harus bagus gitu ya.
Cantik deh pokoknya.
Betul-betul sekali dari komunitas Madura.
Gigih berarti orangnya semua. Ya.
Ya, pedagang Starling di kampung ini memang cukup berbeda.
Tiap rencengan minuman saset disusun menarik.
Kotak kayu pun terpasang kokoh di jok sepeda belakang.
Agar termos dan botol minum bisa ditempatkan dengan rapi.
Penjajah Starling dari kampung ini punya kekhasan sendiri yang berbeda dengan pedagang Starling dari wilayah lain.
Di sini, kebutuhan lain seperti air panas dimasak dan disiapkan oleh agen.
Penjual tinggal ambil termos yang sudah diisi.
Begitu pula dengan es batu yang juga sudah disiapkan oleh agen.
Jadi tidak heran.
Bila Kampung Starling, saya melihat aktivitas memasak air dan juga puluhan kulkas yang tersusun rapi di sepanjang jalan.
Dan sebelum berangkat jualan, saya meminta Pak Hatip membuat kopi ala Starling yang paling enak.
Dan rahasianya pun dibeberkan ke saya.
Pak Hatip, sebelum berangkat saya mau dong diajarin cara bikin kopi saset yang enak yang kayak tadi Pak Hatip udah belajar dari awal.
Yang enak pokoknya bikinnya. Oh, yang
Kalau yang enak ini kasih air dikit aja.
Nah, ini ramuan yang bikin kopi saset enak nih ya.
Oke, ini ramuan kopi yang paling enak.
Ini paling enak.
Paling enak kopi dari kopi.
Jadi kalau yang paling enak itu dibikinnya.
Kopi saset, airnya sedikit, es batunya banyakin, jadinya enak kayak gini.
Nggak kalah sama kopi yang 50 ribuan.
Walah, lebih enak banget.
lebih enak lagi ya yo
Racikan dari Bang Hatip.
Target yang harus dicapai itu berapa sih sebenarnya?
Kalau.
Kita di sini kan ada dua SPG.
Jadi dua SPG ini targetnya selama 3 bulan 500 juta.
Juta penjualannya.
empat juta penjualan
Hampir di tiap pojok kota Jakarta, Starling ada.
Menembus kemacetan jalan dengan gocekan sepedanya.
Minuman saset rasa sari buah atau kopi dengan harga Rp5.000 saja.
Menjadi magnet kenapa Starlink banyak peminatnya.
Makin tinggi peminat, tentu saja makin ramai pula Kampung Starling.
Kampung di wilayah Senen yang berbatasan dengan Gambir ini memang punya kekhasan sendiri.
Jajaran sepeda aneka warna menjadi ciri khasnya.
Kamar-kamar kontrakan sederhana yang berjejalan hingga aktivitas merangkai minuman saset.
Juga tak lepas dari wajah Kampung Starling.
Tiap pagi dan sore hari, toko dan agen tidak pernah sepi pembeli.
Cuan pun berputar amat cepat.
Setiap harinya, satu orang penjual bisa menghabiskan sedikitnya Rp500.000.
Untuk berbelanja barang mengisi sepeda.
Jadi tidak heran bila sales perusahaan minuman ringan dan kopi kemasan saset panen cuan di sini.
Rizal, seorang sales brand kopi besar ini mengaku.
Target penjualan 500 juta rupiah per 3 bulan pun bisa mulus tercapai.
Mampu menjalin hubungan baik dengan para agen dan penjual Starlink.
Kalau bisa dikatakan sebagai seorang sales salah satu brand kopi ini.
Target yang harus dicapai itu berapa sih sebenarnya?
Kalau per SPG, kita di sini kan ada 2 SPG.
Jadi dua SPG ini targetnya selama 3 bulan 500 juta.
Juta penjualan ya.
Ya, ditargetinnya.
Dan itu sering sering terpenuhi.
Di kuartal 1, Januari, Februari, Maret itu tercapai.
Dari berjualan kopi sasetan atau barang-barang.
Produknya Mas Produk. Reza.
Bagaimana tidak, ada sekitar 700 penjual Starling di sini.
Yang setiap hari membeli barang untuk dijajakan di ibu kota.
Seperti Pak Hatip yang berkeliling di sekitar Jakarta Pusat.
Saya pun ingin ikut ke mana Pak Hatip pergi.
Dan dari Pak Hatip, saya tahu bahwa dalam sehari
Ia pernah mendapat cuan hingga Rp1.500.000.
Pak Khatib, kalau dalam sehari dapatnya berapa sih, Pak?
Tergantung dari ramenya sih.
Biasanya kalau hari Sabtu Minggu kadang 800.
Kalau hari-hari biasa kadang 500, 400 gitu.
Kalau yang paling besar yang Pak Hatip dapat selama 11 tahun menjadi tukang Starling berapa?
Tiga kali pernah besar sekali. Berapa? Iya, 1,5 juta.
Iya, sehari itu.
Waktu itu ada acara sih.
iya dua ratus dua belas itu
Dua itu. Oh, pas di saat itu semuanya 1.500.000 dapat sehari.
Kalau misalnya lagi rame-ramenya.
Es batu habis atau air panas habis, terus akan gimana?
Balik lagi ke agen, ke rumah.
Kalau saya enggak balik ke rumah.
Cari di warteg aja, cari di luar aja.
Kalau dibaliknya kan jauh.
Jadi beli di warteg gitu, di warung-warung itu.
Bagi para penjual Starling, ada kesepakatan tidak tertulis.
Yaitu untuk saling berbagi rejeki.
Karena dalam satu tempat mangkal,
Seringkali diisi lebih dari dua penjual.
Jadi tidak ada yang namanya berebut pelanggan.
Kalau jalan Pak Hatip ini kan adalah satu-satu daerah yang ramai.
Itu pasti kan nggak aja satu Starling doang.
Pasti ada banyak Starling.
Kalau Starling itu kalau di tempat pangkalan itu.
Kalau udah ada tempat pangkalan.
Itu jadi yang kopi keliling itu nggak nongkrong.
Keliling cari yang lain. Kalau di tempat pangkalan, kalau tempat keliling dibagi-bagi.
Oh. Nah, tempat keliling ngumpul tiga orang.
Udah orang beli tiga itu satu-satu.
Kalau ada orang beli 6, 2, 2.
Oh, saling bagi-bagi ya.
Jadi udah ada kesepakatan aja lah ya antar pedagang Starling ini ya.
Minta ke satunya ininya dikasih.
Minta kasih yang situ dikasih juga gitu. Oh, jadi kayak begitu.
Jadi semuanya dapat rezeki yang sama.
Iya.
Saya pun meminta izin mencoba sehari menjadi penjual Starling.
Tentu saja dengan meminjam sepeda Pak Hatip.
Tapi di awal, saya sudah diwanti-wanti.
Bila sepeda jatuh atau barang rusak, ya harus ganti.
Jadi saya tidak heran bila tangan Pak Hatip tak pernah lepas dari jok sepedanya.
Dan membimbing saya agar stabil.
Karena membawa sepeda dengan banyak barang ini sama sekali tidak mudah.
Ternyata nggak gampang ya Pak, bawa ginian.
Nggak gampang beratnya.
Jadi intinya itu harus seperti apa sebenarnya kalau bisa jalan awal-awal Pak Hatip?
Awal-awalnya saya itu belajar dulu 2 hari itu.
2 hari belajar dulu.
Iya, 2 hari.
Tapi langsung banyak barang kayak gitu.
Iya, pokoknya barangnya kayak ini semua itu.
Ntar kalau bawa belajar nggak ada barangnya, ntar kalau bawa barang kayak banyak kayak ini itu ntar kapok. Kapok.
Kalau saya belajar nanti jatuh gimana, Pak?
Ya kalau lu belajar jatuh harus ganti nih.
Menjadi seorang penjual Starling bukan tanpa resiko.
Berkelana menyusuri ibu kota, memilih tempat mangkal kadang bisa jadi problem.
Apalagi kalau bukan terjaring razia Satpol PP.
Nah, ini kan kalau kayak pedagang-pedagang keliling kayak gini gitu, Pak.
Itu kan banyak berhadapan sama petugas lah, penertib gitu.
Pernah kena razia?
Waktu saya keliling dulu pernah sih.
Karena di Monas.

Apa yang diambil, Pak?
Ya waktu tahun 2000 berapa sih?
Kalau nggak salah sekarang itu hampir 7 tahunan sih. 7 tahun yang lalu. Kalau apa?
Kalau udah kejaring Satpol PP kayak gitu, tinggal beli baru semuanya aja lah ya. Dari
Dari agen akan dikasih semuanya.
Ya, dikasih modal lah.
Dikasih modal semua ya.
Dikasih modal buat beli sepeda gini. Itu.
Tapi pas kalau mau pulang kampung, modalnya harus kasih.
Itunya modalnya harus kasih dulu gitu.
Kadang, Pak Hatip pulang sebentar untuk beristirahat.
Seperti rekan sesama, ia tinggal di kontrakan sederhana milik agennya.
Dengan tinggal di sini, Pak Hatip mengaku bisa menyimpan uang.
Untuk diberikan ke istri dan satu orang anaknya di Madura.
Lantai dua. Lantai dua.
Lantai duanya ini.
Berarti ini kamarnya Pak Hatip?
Pak Atip, keluarga sama anak nggak dibawa ke sini di kampung?
Kalau Pak Atip sendiri berapa bulan sekali atau berapa tahun sekali pulang ke?
Pulang ke Madura itu kadang 4 bulan, kadang 5 bulan, kadang 3 bulan gitu.
Pas hari raya aja atau ada?
Kalau hari raya itu, hari raya saya tetap pulang.
Sebelum puasa, puasa kurang 3 hari pulang.
Lebaran haji pulang.
Berangkat habis Lebaran puasa, Lebaran haji pulang, berangkat.
Habis Lebaran haji, bulan Maulid pulang.
Habis mulai maulid berangkatlah ke Jakarta nih sebelum puasa.
Tapi istri pernah datang ke sini?
Tinggal bareng gitu ngelihat kerja.
sama sekali enggak pernah
belasan tahun di jakarta
Tahun saya di Jakarta nggak pernah.
Katanya mau ikut ke Jakarta, mau bikin tahu Jakarta, udah.
Di rumah aja, di kampung aja, biar itu saya yang ngirimin belanja aja.
Tapi Pak Atip nggak berniat mau ini apa, pulang kampung ngurusin.
Besok kan mudik lah.
Tapi kalau itu riskynya dari sini, dari Starlink ya, Pak?
Ya, gila ada aja dari Tarding.
Dari itu hasil tani gitu.
Namanya orang usaha sih.
Inilah kisah penjual Starling alias Starbucks keliling di Jakarta.
Tinggal di kampung yang terbentuk lekat dengan segala budaya kampung halamannya.
Keberadaan mereka tentu tidak bisa dipandang sebelah mata.
Karena dari mereka, kita bisa melepas dahaga dengan racikan kopi nikmat ala jalanan.